Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Medan, Sumatera Utara.
Pria yang akrab disapa Oso ini menjelaskan Presiden Joko Widodo membantah memberikan dukungan kepada salah satu bakal calon presiden atau poros koalisi tertentu.
Pertemuan yang dilakukan secara tertutup ini berlangsung selama 1 jam di Medan, Sumatera Utara.
Pertemuan tersebut dilakukan Presiden Jokowi sebelum berangkat menuju Afrika.
Oso menjelaskan banyak hal yang dibahas dalam pertemuan tersebut, mulai dari politik hingga kuliner khas Medan.
Terkait politik, Oso menjelaskan bahwa Presiden Joko Widodo membantah memberikan dukungan kepada salah satu bakal calon presiden atau poros koalisi tertentu.
Yang ada yang sudah diucapkan, ya, yang sudah kelihatan dia berada di mana, itu rakyat tahu.
Rakyat tahu itu semua. Satu.
Yang kedua, ya saya nggak pernah nggak terbuka bicara sama beliau itu. Beliau juga begitu sama saya kan.
Kenapa? Kita nggak punya kepentingan kecuali kepentingan bangsa dan kepentingan daerah-daerah.
Itu sebabnya beliau konsisten membangun daerah, ya, membangun infrastruktur daerah.
Lantas membangun, membangkitkan daerah-daerah untuk maju. Itu.
Jadi saya melihat bahwa dia konsisten, konsisten.